Bicara mengenai apa yang menjadi perhatian publik belakangan ini ketika Menteri Pertahanan Prabowo Subianto mengungkapkan hal yang membuat kita ini ya berdiskusi mengenai bagaimana rakyat ada dalam konsep pertahanan.
Kita dengarkan lagi pernyataan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Pertahanan kita yang berdasarkan pemikiran, konsep pertahanan rakyat semesta.
Perang yang kalau terpaksa kita terlibat dalam perang, perang yang akan kita rasakan adalah perang rakyat semesta.
Pendidikan, latihan perwira-perwira cadangan.
Kemudian juga latihan-latihan untuk komponen cadangan nanti akan banyak peran daripada Kementerian Pendidikan di SMA, SMA, bahkan mungkin sedini mungkin di SMP dan juga nanti di perguruan-perguruan tinggi.
Oke, itu tadi pernyataan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Variabel rakyat berkali kali disebut, masyarakat sipil, rakyat.
Mahasiswa, pemuda, masyarakat dalam konsep sistem pertahanan.
Kata-kata seremnya buat kita yang agak-agak serem dengan kata perang.
Perang rakyat semesta yang melibatkan masyarakat.
Sebenarnya rakyat itu harus ditempatkan di mana sih Pak?
Variable rakyat dalam konsep strategi perang, strategi pertahanan sebenarnya?
Jadi kita bicara perang.
Perang itu antar dua negara.
kalau sebuah negara terancam oleh negara lain
Kalau sebuah negara terancam oleh negara lain.
Yang ingin menguasai menduduki.
Maka negara itu akan all out untuk mempertahankan diri.
Jadi yang sifatnya atau judulnya perang total.
Itu tidak hanya terjadi di Indonesia.
Semua doktrin semua negara itu sama.
Malaysia punya doktrin yang namanya pertahanan menyeluruh atau Hanruh.
Singapura punya konsep pertahanan yang namanya total defense.
Hanya saja kalau kita bicara.
Tentang sumber daya manusia.
Sishankamrata, Sistem Pertahanan Keamanan Rakyat Semesta.
Bukan sistem pertahanan keamanan rata ya, bukan.
Itu karena kita warisi dari masa lalu ketika kita berada pada zaman perjuangan merebut kemerdekaan.
Kita belum punya negara.
Modal yang kita miliki itu baru rakyat.
Jadi yang kita semestakan, kita totalkan, itu baru rakyat.
Untuk kita kerahkan melawan.
Belanda pada waktu itu.
Tetapi dengan kita berkembang sudah melaksanakan proses pembangunan.
Maka totalitas itu tidak terbatas kepada sumber daya manusia atau rakyat.
Termasuk di situ adalah peralatan.
Kemudian juga sumber daya lainnya.
Termasuk juga teknologi.
Kalau kita lihat contohnya Amerika.
Mereka juga ada perang semesta.
Kesemestaan mereka itu adalah pada.
Lihat bagaimana mereka itu bereaksi secara cepat untuk menganalisis perang.
Kalau dalam perang di Vietnam mereka harus.
Tiap prajuritnya harus melangkah di hutan-hutan dan banyak jatuh korban.
Amerika berpikir rakyat mereka tidak tahan untuk melihat prajuritnya itu menjadi korban.
Dia berpikir teknologi, bagaimana caranya bisa membunuh musuh tetapi dia tidak dibunuh oleh musuh.
Nah, ini adalah juga kesemestaan.
Kita harus memberikan makna di sini.
Bahwa kesemestaan itu bukan sesuatu yang unik untuk Indonesia.
Karena apabila sebuah negara dan bangsa terancam kelangsungan hidupnya.
Tidak bisa dia hanya melawan separuh-separuh.
Hanya saja memang karena istilah ini berasal dari masa lalu.
Di mana modal kita itu baru rakyat.
Maka namanya perang sistem pertahanan keamanan rakyat semesta.
Sekarang dan sudah pernah juga diperkenalkan menjadi sebetulnya sistem pertahanan semesta.
Contohnya lagi misalnya Inggris ketika untuk merebut kembali Kepulauan Malvinas.
Kapal angkatan laut mereka itu nggak cukup.
Jadi semua kapal dagang mereka itu mereka mobilisasi untuk mengangkut pasukan.
Saya pernah bertugas ke Timur Timur itu dengan menggunakan kapal Pelni.
Itu juga bentuk dari kesemestaan.
Pelibatan masyarakat sipil dan instrumen sipil dalam peperangan gitu Pak.
Ya, jadi kita tidak perlu untuk menarik garis sipil atau militer.
Tetapi sebagai suatu kekitaan.
Bahwa kita terancam kelangsungan hidupnya.
Dan kita harus mengerahkan semua yang ada pada kita untuk melawan.
Jangan sampai kita kalah.
Oke, urgensinya apa Pak? Bagaimana rakyat kemudian di tengah
Kalau tadi kata Pak Agus menarik sekali bahwa istilah perang rakyat semesta atau pertahanan rakyat semesta itu dipakai konsepnya ketika memang kondisi pertahanan kita sama sekali belum cukup.
Di mana justru masyarakat yang menghidupi TNI ketika itu untuk bisa melawan penjajah.
Dengan situasi sekarang seberapa urgent kemudian masyarakat sipil
Di tengah iklim demokrasi seperti saat ini.
Dilibatkan dalam proses pertahanan?
Ya seperti saya katakan.
Setiap bangsa, setiap negara itu tidak akan separuh-separuh ogah-ogahan melawan musuh.
Kalau ada musuh yang ingin merebut menduduki tanah air kita dan menghancurkan bangsa kita.
Oleh karena itu selalu all out gitu.
Dan oleh karena itu di sini memerlukan memang totalitas atau kesemestaan.
Dan kesemestaan itu ada dari semua aspek.
Sehingga dengan demikian juga di antaranya adalah kebutuhan akan tenaga manusia selama itu diperlukan.
Selama itu diperlukan itu relatif seperti saya katakan.
Sekarang itu Amerika berperang.
Tanpa mendudukkan prajurit untuk menjejakkan kakinya di tanah.
Di Syria, di Irak, dia pakai senjata dari jauh.
Dia pakai drone.
Pengendaliannya dari ruangan yang nyaman, ber AC, dengan menggunakan teknologi.
Jadi itu sangat relatif dan tergantung.
Tetapi tetap totalitas, kaidah totalitas itu diperlukan oleh bangsa mana pun ketika kelangsungan hidupnya itu terancam.
Pak Agus, dalam konsep yang tadi kita sebelum bicara masuk lagi ke program bela negara yang 5 tahun terakhir digalakan oleh Kementerian Pertahanan.
Masuk akal nggak?
Maksudnya apakah itu yang memang bisa kita artikan dari perang rakyat semesta, melibatkan masyarakat sebagai komponen cadangan?
Apakah memang profesi saya, profesi Mas Yando, profesi Sultan itu yang kemudian sebagai mahasiswa, sebagai wartawan, itukah?
Atau memang kita harus angkat senjata sebenarnya sih Pak?
Ya, kata kuncinya di sini bukan bela negara.
Kata kunci di sini adalah totalitas.
Di dalam fungsi masing-masing.
Dan di dalam kompetensi masing-masing.
Untuk memberikan sumbangan apabila negara dan bangsa kita itu berada di bawah sebuah ancaman bagi kelangsungan hidup dari bangsa ini gitu.
Tapi juga pada akhirnya kita tidak bisa untuk secara dikotomis mengatakan ini melibatkan rakyat atau tanpa melibatkan rakyat.
ya pada akhirnya upaya pertahanan sebuah negara negara negara itu

Sebuah negara terhadap ancaman militer dari luar negeri itu membutuhkan tenaga manusia.
By the end of the day, kalau kata-kata kerennya itu ya.
Itu membutuhkan dan kita harus siap lihat saja itu perjuangan merebut kemerdekaan.
Namun demikian memang tidak bisa ngawur.
Tidak bisa bahwa rakyat itu disuruh kumpul di Monas, kasih senjata, ayo kita melawan musuh.
Ada tataran kewenangan prosedurnya yang itu mencerminkan sebuah negara demokratis dan modern.
Artinya di situ juga memperhatikan hak hak asasi manusia, hak dasar.
Terus kemudian setiap warga negara tahu jelas dan tegas apa hak dan kewajibannya.
Dan bagaimana tata cara untuk bisa.
memberikan sumbangan bagi upaya pertahanan keamanan negara.
Dari undang-undang kita seperti apa, Pak?
Komponen cadangan masyarakat itu dilibatkan dalam ketika misalnya di end of the day kalau kata Pak Agus tadi akan terjadi perang gitu misalnya.
Kita akan diapain, kita harus ngapain, kita akan dipersenjatai apa gitu Pak.
Ini ada pada semua negara dan tidak perlu dikhawatirkan.
Mungkin di sini kita perlu untuk coba menjajaki.
Sudahkah kita punya definisi bela negara itu apa?
Apa bedanya dengan upaya mempertahankan atau upaya pertahanan dan keamanan negara?
Apakah bela negara itu adalah sebuah kualitas?
Kalau kita lihat dari peraturan Menteri Pertahanan pada waktu Pak Ryamizard.
Maka di situ berawal dari ada elemen-elemen bela negara.
Yang berawal dari cinta tanah air.
Kemudian saya ada catatannya di sini.
Saya kasih kesempatan untuk nyontek dulu, Pak.
Ada 5 semuanya itu.
Kemudian ada hanya 1/5 yang merupakan ini dia, cinta tanah air.
Kemudian juga kesadaran berbangsa.
Kemudian mempertahankan Pancasila sebagai ideologi negara.
Rela berkorban untuk bangsa dan negara.
Baru terakhir adalah membangun kemampuan awal bela negara.
Jadi hanya 1/5, yang nomor 5 saja itu yang menyangkut nuansa kemiliteran.
Dan itu adalah dalam rangka pembentukan komponen cadangan.
Tiap negara punya komponen cadangan.
Alangkah naifnya apabila sebuah negara tidak punya komponen cadangan.
Dan hanya bisa bertahan dengan tentara yang bisa ditunjukkan.
Secara jelas dengan atribut atributnya.
Kalau hanya itu saja, maka orang bisa memperhitungkan, negara lain bisa memperhitungkan kekuatannya berapa.
Nah, komponen cadangan itu adalah untuk melapis.
Dan tadi dikatakan apakah sudah ada ancaman real apa pun tadi istilahnya.
Ingat bahwa kita tidak bisa bernegosiasi dengan musuh.
Kapan musuh mau menyerang, dengan kekuatan berapa, dari mana.
Dan di situlah juga kata-kata.
Bijak yang mengatakan apabila kita ingin supaya musuh itu juga keder terhadap kita.
Maka bersiaplah untuk perang di dalam masa damai.
Sehingga ini menimbulkan deterrence, ya, daya penangkal.
Jadi persiapan itu sudah mulai sekarang dan itu semuanya wajar-wajar saja.
Wajar-wajar saja, termasuk tadi diksi-diksi yang melibatkan rakyat dalam konsep dan sistem pertahanan kita.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto juga menyitir apa yang telah dilakukan atau strategi dilakukan oleh Amerika Serikat.
Bisa kita putarkan lagi pernyataan Prabowo Subianto itu.
Sebagai contoh, kalau kita lihat di negara Amerika, sumber perwira itu mereka dapatkan dari Akademi Militer.
Mungkin 20%.
Persen adalah perwira cadangan.
Ancaman militer, ancaman non-militer, ancaman juga terdapat sekarang ancaman hibrida, setengah militer.
Oke, Pak Agus, betul Pak, di Amerika memang seperti itu.
Jadi melibatkan masyarakat untuk bisa sama seperti apa yang dikatakan Pak Prabowo tadi. Gimana?
Iya, ada berbagai sumber.
Sumber itu adalah tempat-tempat untuk merekrut.
Untuk menjadikan warga negara itu menjadi prajurit.
Pada tingkatan mana.
Dan mereka sudah perhitungkan.
Tadi disebutkan dari Akademi Militer.
Akademi militer itu tidak terlalu banyak untuk merekrut.
Karena dia disiapkan untuk membentuk perwira yang akan berkarir seumur hidup di dalam militer.
Itu harus diperhitungkan.
Jadi kalau misalnya kita perhitungkan dari semuanya ini, tidak semua akan jadi jenderal.
Organisasi militer itu berbentuk piramidal.
Sehingga dalam setiap tataran lapisan harus ada sistem filternya.
Sehingga semua tidak jebol ke atas.
Seperti yang kita pernah dengar, ada penumpukan dari pangkat tertentu prajurit yang ada di Indonesia ini gitu.
Dan itu direncanakan.
Dan dengan berbagai macam sistem itu memang disediakan.
Misalnya tadi disebutkan.
Apakah disebut ROTC, saya juga tidak lupa saya tadi ya.
Perwira cadangan tadi ya.
Nah, perwira cadangan itu kan sebetulnya penawaran beasiswa menarik mahasiswa.
Yang akan bergabung untuk menjadi militer dengan memberikan insentif beasiswa.
Beasiswa untuk menyelesaikan studinya.
Itu akan diberikan oleh markas besar TNI.
Tetapi setelah Anda lulus, Anda punya kewajiban 10 tahun untuk mengabdi secara sukarela di dalam TNI.
Kalau Anda lolos nanti untuk mengikuti pendidikan yang lebih tinggi.
Maka masa dinas, ikatan dinas itu akan diperpanjang 10 tahun lagi.
Sama atau berbeda dengan konsep yang diberikan oleh Menteri Pertahanan tadi, Pak?
Dengan perang rakyat semesta melibatkan masyarakat.
Tujuannya sama, idealismenya sama.
Cuma kita belum teratur untuk menyusun sistem itu.
Tapi menurut Pak Agus, dengan pola pendidikan seperti itu sudah tepat nggak sih dalam menjawab tantangan-tantangan bela negara?
Terutama dari ancaman ideologi dan macam macam komunisme katanya juga mengancam kita depan mata gitu.
Ya, saya kembali, sudahkah kita sepakat tentang definisi bela negara?
Dalam bentuk struktur bagaimana bela negara itu nanti ditempatkan.
Kalau ada angka 83 juta, 83.

Apa yang kita harapkan dari mereka?
Bukan hanya sekedar untuk mencetak mereka sudah latihan, terus kemudian penyerapan anggaran.
Tetapi sebetulnya kedudukannya dalam salah saya.
Iya. Salah juga nggak apa-apa.
Sultan senang sekali Bapak ngomong begitu ya.
Kedudukannya dalam sistem pertahanan itu di mana?
Pak Prabowo tidak salah dengan menyampaikan semua itu.
Karena Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan.
Perlu mengingatkan bahwa sistem pertahanan itu belum terbangun.
Dan kita terlambat untuk membangun komponen cadangan.
Tetapi komponen cadangan itu tidak serta merta berarti mencakup seluruh lingkup dari bela negara.
Kembali saya bertanya, definisi bela negara itu apa?
Yang kita lihat militer yang bernuansa militer, dia hanya relevan untuk 1/5.
Yang lainnya itu sebetulnya masuk di dalam domain kewenangan Menteri Pendidikan.
Saya berikan contoh sebetulnya.
Bela negara kita sudah punya modal untuk bela negara, cinta tanah air.
Apa itu? Pramuka.
Di situ ada peluang untuk mengeksplor naluri avonturir, ada karier, ada keterampilan, bisa sampai usia berapapun. Disiplin.

nah tanpa harus memberi kesimpulan
Tanpa harus memberi kesan bahwa dia itu militeristis. Satu.
Dan egaliter Pak, setua apa pun dipanggilnya Kak Pak ya.
Yang kedua, ada sebuah organisasi alumni Paskibraka.
Saya yakin pasti mereka itu punya kebanggaan terhadap bangsa ini.
Dan itu patut dipelihara tanpa harus memberikan kesan militer yang militeristis.
Jadi hal semacam itu yang memang perlu untuk kita bangun.
Saya setuju sekali.
Tapi masalahnya bahwa mungkin ini harusnya bela negara ini harusnya muncul pertama-tama sebagai kebijakan nasional dulu.
Baru dipilah mana yang untuk pertahanan, yang untuk membentuk komponen cadangan saja.
Lainnya itu salurkan untuk Menteri Pendidikan.
Masalahnya karena mungkin dari kelompok non militer non pertahanan ini terlambat untuk mengambil inisiatif untuk ini.
Sehingga munculnya dari Menteri Pertahanan, akhirnya semua itu dikonotasikan dengan Menteri Pertahanan dan hal-hal yang bersifat militer.
Tapi dengan baju loreng, kemudian pendidikan kedisiplinan, apa tadi kalau kita lihat ada push up-nya, ada larinya.
Meskipun tadi kata Bang Yando ada filosofi ya di situ semua.
Anda sebagai jenderal gitu melihat udah ini belum sih Pak, nyambung gak sih dengan tantangan sekarang ini kayak gitu-gitu Pak?
Senyum saya lebar ya.
Ada ironi dalam masyarakat kita.
Kita khawatir sipil dilibatkan dalam fungsi pertahanan.
Tetapi kalau berlomba-lomba untuk meniru atribut militeristis, berlomba-lomba semuanya itu. Hapuskan itu semua.
Percaya dirilah sipil itu untuk menampilkan kompetensi sipil.
Karena negara yang maju nanti ini adalah negara sipil, bukan negara militer.
Militer hanyalah salah satu fungsi saja.
Satu topik yang dari tadi saya masih penasaran sebenarnya dari diskusi narasumber tadi belum ada konsensus mengenai sebenarnya apa sih ancaman nyata geopolitik Indonesia.
Karena kalau kita berbicara tentang komponen sampai 3 layer seperti itu, berarti harusnya ada ancaman yang nyata.
Apakah kita berbicara tentang Amerika Serikat yang mungkin menyerang kita atau Tiongkok yang dengan teknologi militer memang sudah hebat sekali?
Itu jadi ancaman untuk kita.
Sampai sekarang belum ada konsensus dan saya masih kepo sebenarnya apa sih ancaman realnya tentang geopolitik Indonesia sampai Pak Prabowo mengeluarkan statement seperti itu.
Dan apakah tantangan-tantangan itu bisa dijawab dengan program bela negara yang selama ini ada?
Saya tambahin pertanyaan kamu ya.
Oke, tepuk tangan dong untuk kawan kita dong.
Pak, Anda kan yang paling jenderal di antara kita.
Gimana Pak? Apa yang paling geopolitik ancaman nyata dan apakah itu bisa dijawab sebenarnya Pak?
Dengan apa yang sudah terjadi selama ini termasuk bela negara ini.
Ya, saya yakin bahwa kalangan intelijen sudah mengadakan perkiraan, perhitungan-perhitungan terhadap ancaman.
Bukan berarti tidak ada.
Tiongkok sekarang mengalami sebuah kemewahan ekonomi.
Sejauh mana mereka puas menggunakan kemewahan ekonomi itu untuk kepentingan ekonomi.
Sejauh mana nanti mereka akan tergiur untuk perluasan wilayah.
Pasti ada itu.
Kemudian mereka juga terlibat dengan perang dagang dengan Amerika Serikat.
Sejauh mana mereka puas hanya terbatas pada perang dagang saja?
Atau mereka tidak rela bahwa hegemoni mereka direbut oleh negara lain.
Pasti ada itu.
Dan tidak harus itu disampaikan di sini.
Tetapi tatanan ini, sistem ini adalah sistem pertahanan nasional yang berguna untuk diri kita.
Terlepas siapa pun nanti ancamannya.
Dan dari mana pun itu datangnya gitu.
Jadi saya yakin ya itu sudah ada perhitungan perhitungan tentang hal itu. Gitu.
Ini adalah negara kita.
Ini adalah bangsa kita.
Jangan terlalu kuat untuk membuat batas pemilahan antara sipil dengan militer.
Pada akhirnya sistem itu.
Akan melibatkan kedua aspek di dalam porsi peran dan kewenangannya masing-masing.
Tadi ada pertanyaan, apa sih ancaman?
Mungkin sebetulnya juga di dalam perkuliahan paling tidak ada bayangan diberikan.
Pertahanan itu apa sih?
Untuk apa sih gitu.
Dan bagaimana kita menyusun sebuah sistem pertahanan.
Apakah perlu sekarang?
Dan oleh unsur-unsur apa saja.
Sehingga dengan demikian juga kita bisa saling menutup.

Karena ini adalah bangsa kita.
Ingat, kalau kita berperang, yang berperang itu bukan TNI.
Yang berperang itu bangsa.
Oleh karena itu presiden akan secara ex officio menjadi panglima tertinggi untuk TNI ketika berperang.
Karena ini adalah keputusan politik.
Jadi ini menjadi tanggung jawab kita semua.